Jumlah ini belum termasuk tunjangan kinerja.
Dan sekarang tadi beritanya tembus 100 ribu per kilogram.
Sangat memerlukan sarana transportasi publik yang selamat, aman, nyaman, dan terjangkau.
Harus berkolaborasi untuk meningkatkan daya beli masyarakat.
Oh, pulang ke rumah.
Yaitu ikan cupang jenis half moon.
Lebih sedikit dibandingkan ketika mereka makan dengan urutan dibalik.
Nah, saya juga baru tahu nih ya, saya baru riset-riset atau biasa dikenal SHU, bukan simpanan hasil usaha.
Ya, tentu Tiongkok jadi perhatian bagi kita Indonesia karena memang kita punya perdagangan dengan dia sampai 20 persenan dan sebagian komoditas energi kita.
Untuk tahun 2022 di tahun lalu, kita bicara ini tingkat konsumsi cabai, kita bicara konsumsi cabai merah besar ya.
Sementara untuk COVID-19, penyakit ini belum memiliki obat.
Jadi dari beberapa hal ini bisa kita lihat bahwa kemungkinan ke depan Tiongkok ekonominya cenderung masih agak lambat.
Salah satu jenis keju yang baik adalah keju cheddar.
Harus betul-betul dilakukan screening ketat.
Aktivitas yang luar biasa padat kembali di layanan publik.
Penguatan demokrasi, peningkatan layanan publik, dan kerukunan warga ya.
Saya sih biasanya lebih ke herbal ya.
Dan tentu juga demokrasi di Indonesia.
Lalu kenapa harganya semakin naik ya?
Apalagi sekarang dikenal dengan vlogger-vlogger yang makin mendunia.
Kawasan pesisir Dukuh Pandansari, Desa Kaliwlingi, Kecamatan Brebes, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah ini memang menjadi salah satu wilayah yang memiliki bahan baku pewarna alami dalam jumlah melimpah.
Beras, karena beras ini kebutuhan pokok.
Kayaknya pedagang pelayanannya cukup lumayan.
Bila ada kenaikan kembali ya.
Jangan sampai terulang seperti kisah.
Ada yang 500 sampai dengan ada kemasan yang 50 gram berdasarkan harga masing-masing.
Karena emang tuh kondisinya suhunya nggak turun-turun gitu.
Kemudian ini Philodendron Burle Marx.
Yakni nasi dengan aneka macam lauk.
Yang medium sekitar sekarang 13 sampai 14 ribu.
Yang didominasi bayi di bawah usia 5 tahun.
Sendiri perawatannya dia.
Kerendahan hati yang sejati.
Kalau mau melakukan perubahan tingkat suku bunga.
Mulai dari pasar saham, nilai tukar mata uang hingga obligasi.
Takut bahwa Allah tidak akan menyediakan di hadapan Allah.
Sehingga Federal Reserve tidak perlu terburu-buru melakukan penurunan tingkat suku bunga dengan cepat.
Protein juga menurunkan kadar hormon kelaparan yang disebut ghrelin.
Kita bertemu lagi ketika nanti sudah ada update terbarunya ya Pak ya.
Lama sih, udah dari kuliah.
Kemudian juga apa saja sih faktor pendorongnya, Pak?
Seperti halnya di DKI atau umumnya di Jabodetabek.
Di mana terjadi penurunan pada edisi Mei, kemudian pada edisi Juni, kemudian Juli, kemudian November dan Desember ya.
Yesus mau datang segera, datang segera.
Apakah ekonomi Tiongkok yang sepertinya belum seperkasa tahun lalu, Pak, dan masih terbilang merangkak untuk mendapatkan kembali ke positioningnya?
Gaji pengemudi, dan biaya operasional.
Walau misalnya tuberkulosis sudah punya obat, sudah punya vaksin juga.
Selain itu, pasar juga lebih optimis karena bank sentral global kemungkinan besar akan mulai melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Dan dokter menyarankan untuk diberikan paracetamol gitu.
Bagaimana bisa menyesuaikan harga bisa naik setiap minggu?
Lantas bagaimana kita bisa menebak ke depan dan apa saja yang bisa kita lakukan untuk portfolio cuan kita?
Terutama ketika buah hatinya terkena penyakit.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, Bapak Abdullah Mansyuri.
Nah, harga tadi Anda katakan 12 sampai 13 ribu sehingga para pedagang mau tidak mau harus dapat keuntungan atau margin dari pembelian gabah tadi ya Pak.
Pengaruh cinta akan uang terhadap pikiran manusia.
Melakukan penurunan 4 atau 5 kali ya, saat ini 5 kali penurunan di tahun.
Jadi untuk perlambatan yang ada di ekonomi Tiongkok itu akan berpengaruh pada kita.
Ya, ini untuk jamaah-jamaah, bawa dulu jamaah tersebut ke tempat yang dingin.
Kemandirian diagnostic testing, kemudian juga
Sementara itu, harga perumahan masyarakat berpenghasilan rendah atau MBR masih belum mengalami perubahan.
Dan Yesus pun dengan senyumnya menunggumu.
Ini pasar ramai banget, baru buka tadi jam 9 pagi.
Kehadiran bus Trans Banyumas dianggap menguntungkan penggunanya.
Untuk mendukung layanan teman bus, pemerintah Kota Surabaya telah menyediakan fasilitas halte dan bus stop.
Masakan disajikan di ruang tamu rumah.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami di mana pun Anda berada.
Cocok ditemani dengan kopi arabica yang dicampur susu dan gula aren.
Yang seharusnya membawa persembahan yang besar.
Salah satunya kafe di rooftop yang menghadirkan pemandangan langit dan deretan pencakarnya.
Terutama pada gangguan sirkulasi, gangguan saraf, dan gangguan jantung.
Of His faithful mercies, who through life has been my guide. Heaven.
Jadi kalau driver membutuhkan pertolongan dari tim kami di kantor.
Sehingga ekspektasi bahwa Fed akan cepat menurunkan bunga itu bergerak turun saat ini.
Tapi kasus ini masih tinggi di Indonesia.
Dengan jalan menggunakan dengan seperlunya.
Kita dapatin informasi cabai rawit.
Harga nasi inul mulai dari Rp10.000.
Pada jalan yang lurus.
Kalau kita beralih ke kawasan Asia Pasifik, Pak, ke Tiongkok, kita melihat Tiongkok baru saja merilis.
Karena ini wilayah masuk ke kota Magelang, Jawa Tengah.
Jadi kalau bis itu dia berjalan terlalu zigzag.
Kita dapat tempat ini dan tempatnya itu lumayan oke banget.
Mencari suasana alam ternyata nggak perlu jauh-jauh.
Target kita 9.750 sampai 9.800.
Ini tema yang lebih ke arah hukum ya.
Belum lama ini mengalami pilek dan demam.
Melihat angka kasus yang terus meningkat.
Terus juga pakaiin minyak kayu putih gitu.
Sebab tidak semua kandungan paracetamol berbahaya.
Kalau kita lihat bulan Januari ini positif karena orang baru mulai alokasi dana lagi ya.
Hasil investigasi yang kami lakukan dari 8 tersangka.
Jadi yang namanya virus atau penyakit yang mengendemi.
Bunda Iras juga memanfaatkan balkon di lantai 2 sebagai taman kecil.
Kemudian dari terusan Suez sendiri, kapal yang tadinya nggak berani melintas di sana sekarang mulai melintas kembali.
Tetapi yang menarik adalah data non farm.
Tetapi memang rata-ratanya di angka 13.000 sampai 14.000.
Kali ini akan saya ajak Anda untuk mengunjungi sebuah pasar.
Target kita 1470 sampai 1540.
Bantuan pangan itu kan didistribusi oleh Bulog ya.
Sampai saat ini sudah ada 5 tersangka ya Pak yang ditetapkan.
Kemenhub telah menggandeng PT Inka untuk pengembangan bus listrik.
Property Watch, kondisi properti masih akan turun hingga tahun 2025 mendatang.
Kita baru buka kemarin contoh di area Tuntungan ya Pak ya.
Berdasarkan data yang saya dapatkan dari FAO, ini data yang paling pedas adalah cabai rawit.
Risiko ini berpotensi terjadi jika pelonggaran sektor dan kegiatan justru makin membuat masyarakat kebablasan.
Harga beras hingga kini tak kunjung turun, bahkan harga beras premium di pasaran menembus Rp16.000 per kilogram.
Karena akan ada penurunan permintaan dari masyarakat.
Didapati gula darah dan insulin naik secara signifikan.
Untuk memproduksi.
Cut loss di bawah 90, target kita 102 sampai 111.
Warung nasi Bali ini sudah eksis selama sekitar 30 tahun.
Dan tidak boleh terlalu sama keterbukaannya untuk setiap daerah.
Tempat ini disulap menjadi sebuah kafe dengan dekorasi lokal yang unik dan pemandangan alam yang hijau.
Seharusnya memang sembari menunggu 2 bulan untuk panen.
Ketika suhu tubuh meningkat akibat cuaca ekstrim.
Karena bersama-sama kita tahu bahwa perang melawan narkoba ini harus terus ditegakkan.
Batasi ataupun juga atur waktu kegiatan di luar ibadah.
Akun Twitter Partai Sosmed kembali membongkar aparatur sipil negara yang flexing di media sosial.
Tetapi di situ juga harusnya dilakukan systematic random testing.
Yang berikutnya Mayora ya, 2320 sampai 2450.
Ada di Sumatera Utara.
Karena mereka berupa kemasan dan kemasannya itu dilakukan oleh Bulog.
Sehingga barang yang dihasilkan itu relatif lebih berlebih ya.
Segituan deh. Itu harganya udah Itu lumayan memberatkan atau? Iya.
Ke sana, di sana tak ada lagi air mata.
Dari sekarang dengan kesadaran kemandirian vaksin.
Kebutuhan masyarakat yang tidak membutuhkan bansos itu jadi terhalang begitu ya maksud Anda?
Dan dari akun-akun itu kemudian kami bisa mengungkap.
Mencari inspirasi, hingga berkumpul bersama teman atau keluarga.

dan roh yang suka berdamai saja.
Juta orang yang beraktivitas di malam hari.
Yang biasanya inverted yield curve itu diikuti dengan resesi.
Yang kebutuhan untuk area outdoornya itu meningkatkan untuk masa pandemi ini ya.
Mereka memang pelanggan pelanggan khusus.
Selalu mengalami penguatan IHSG bahkan sebesar 58%.
Mereka menjadikan hutan bambu ini latar foto atau memanfaatkannya untuk sekedar berjalan bersama pasangan sambil menikmati pemandangan indah.
Mulai menaruh harap pada harta itu.